Legalitas lahan yang selama ini menjadi kendala. Berangkat dari hal tersebut, diskusi Sekretariat RSPO dengan Kementerian Pertanian yang berlangsung semenjak tahun 2019 menyepakati bahwa program kolaborasi ini sejalan dengan upaya pemerintah dalam membangun perkebunan sawit berkelanjutan di Indonesia yang kini memasuki babak baru seiring dengan terbitnya Peraturan Presiden Nomor 44 Tahun 2020 tentang ISPO, di mana sertifikasi ISPO bersifat wajib bagi petani swadaya. Bapak dan Ibu yang saya hormati, adapun tujuan dan maksud
Kesepakatan bersama sertifikasi ISPO RSPO ini adalah sebagai upaya bersama untuk
Memanfaatkan sumber daya yang ada pada para pihak yang berdasarkan asas saling.
Membantu, saling mendukung dalam rangka pelaksanaan sertifikasi untuk.
Mewujudkan percepatan pembangunan perkebunan kelapa sawit yang berkelanjutan.
Dengan ruang lingkup di antara lain adalah sebagai berikut, yaitu peningkatan.
Kapasitas dan kemampuan teknis petani swadaya dalam memenuhi standar.
Sertifikasi ISPO, pembinaan fasilitator daerah dan pekebun kelapa sawit swadaya.
Dalam rangka pembangunan kelapa sawit berkelanjutan, fasilitasi sarana dan
Prasarana pemetaan lahan yang diperlukan, koordinasi dengan instansi dan atau pihak.
Terkait dalam rangka proses penerbitan surat tanda daftar budidaya atau STDB.
Dan Surat Pengelolaan dan Pemantauan Lingkungan Hidup atau SPPL.
Dan tak terlepas tentunya.
Peningkatan sumber daya manusia dalam rangka pembangunan perkebunan kelapa sawit swadaya berkelanjutan.
Sebagai pilot pertama di Indonesia, Provinsi Jambi dinilai strategis sebagai lokasi inisiatif bersama.
Untuk mendukung petani swadaya mengimplementasikan standar ISPO.
Di mana menurut data kementerian, jumlah petani kelapa sawit di Jambi pada tahun 2000.
Mencapai lebih dari 290.000 kepala keluarga, terbanyak ketiga setelah Provinsi Riau dan Sumatera Selatan.
Di samping itu, Provinsi Jambi juga telah menerbitkan Rencana Aksi Provinsi sebagai turunan dari Rencana Aksi Nasional.
Sebagaimana diamanatkan oleh Instruksi Presiden Minyak Sawit Berkelanjutan Nomor 6 Tahun 2019.
Sebagai pijakan percepatan pelaksanaan sertifikasi ISPO untuk pekebun swadaya di tingkat provinsi maupun kabupaten.
Peran pemerintah daerah menjadi kunci dalam meningkatkan kapasitas pekebun swadaya dalam menerapkan praktek budidaya yang baik.
percepatan pembentukan dan penguatan kelembagaan petani, dan peningkatan penyuluhan pertanian di kawasan sentra produksi kelapa sawit.
Keterlibatan tiga kabupaten seperti Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Kabupaten Sarolangun, dan Kabupaten Tebo.
Diharapkan dapat memperkuat koordinasi dalam menjawab tantangan petani swadaya.
Khususnya dalam konteks perolehan dokumen legalitas lahan yang berada di bawah otoritas pemerintah daerah.
Akhir kata, besar harapan kami program kolaborasi ini dapat membawa manfaat yang sebesar-besarnya untuk petani swadaya di
keterlibatan ketiga kabupaten tersebut di jawa di jambi dengan meningkatnya produktivitas kebun sawit
Sembari menjaga nilai-nilai keberlanjutan lingkungan dan sosial.
RSPO berharap program kolaborasi ini bisa menjadi basis contoh untuk replikasi di provinsi lain.
Sebagai upaya meningkatkan skala dukungan di masa yang akan datang.
Tak lupa kami sampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya atas fasilitasi Kementerian Pertanian, Dirjenbun dalam hal ini.
Dalam proses koordinasi dan finalisasi kesepakatan bersama.
Dengan melibatkan pemerintah provinsi dan kabupaten terkait.
Tak lupa juga kami sampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada pemerintah provinsi dan kabupaten di Jambi.
Serta mitra lokal kami, Setara Jambi, yang nantinya bersedia mengawal proses ini bersama lebih dari 1.500-an petani di tingkat tapak. Sekian dan
Kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, demikian tadi kita sudah mendengarkan paparan yang luar biasa dari Senior Manager Smallholder Program RSPO Indonesia. Terima kasih Bapak Guntur Prabowo. Dan kalau kita mendengarkan paparan yang tadi sudah disampaikan bahwa memang kerjasama MOU ini sangat penting untuk petani.
Pendampingan agar dapat meningkatkan pengetahuan, keterampilan, kapasitas, dan juga fasilitator lokal dalam praktik pengelolaan kelapa sawit yang lebih baik lagi sesuai dengan persyaratan nasional dan juga internasional.
Baiklah, hadirin pemirsa dan juga rekan-rekan media, kita akan kembali melanjutkan dengan mendengarkan bersama sambutan.
Sekaligus nanti akan membuka secara resmi acara seremonial ini yang saat ini memang tengah bergabung secara virtual.
Yang akan disampaikan oleh Direktur.
Pengolahan dan Pemasaran Hasil Perkebunan Direktorat Jenderal Perkebunan Kementerian Pertanian. Kepada Bapak Insinyur Dedi Junaidi MSc, disilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera semuanya.
Tentunya juga tentu saat ini juga masih dalam suasana Idul Fitri, saya kira tidak ada salahnya.
Selaku mewakili dari Kementerian Pertanian dalam Direktorat Jenderal Perkebunan, ya.
Atas nama pimpinan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir batin.
Ya, mudah-mudahan di tahun di mendatang ya, ini juga bagi negara kita, khususnya bagi perkelapasawitan nasional ke depan.
Akan lebih baik lagi.
Selanjutnya kami ya tentu berterima kasih kepada jajaran Dinas Perkebunan Provinsi Jambi.
Kemudian yang bekerja sama dengan tim dari RSPO, kemudian pemerintah Kabupaten Tanjung Jabung Barat dan jajaran Dinas Perkebunan.
terima kasih banyak
Kabupaten Sarolangun ya, dan di jajaran Dinas Perkebunan tentunya, dan juga tentu
Pemerintah Kabupaten Tebo ya dan Dinas Perkebunan yang Perkebunan atas kesempatannya.
Ya, suatu kehormatan tentunya bagi kami untuk memberikan sambutan ya kaitannya dengan rencana.
Ya, launching atau komitmen bersama ya untuk membangun ya percepatan ya pembangunan kelapa sawit.
Berkelanjutan ya, tentu yang berdasarkan ISPO maupun skema sertifikasi lainnya seperti RSWO ya.
Jadi kami tentu.
Menyambut baik ya dalam rangka tentunya kita membangun kelapa sawit Indonesia yang lebih berkelanjutan.
Di sini juga tentu saya sebagai Ketua Tim Sekretariat ya Rencana Aksi Nasional Kelapa Sawit.
Berkelanjutan ya, tentu ini suatu tadi kehormatan dan kebanggaan yang diberikan kesempatan untuk.
Dan bagi terkait dengan komitmen ya untuk membangun percepatan pembangunan kelautan yang berkelanjutan.
Saya kira ini alhamdulillah yang kedua kalinya ya, itu sebelumnya sudah dilakukan juga di provinsi.
Sumatera Utara ya pada bulan Maret lalu, di mana di situ atas inisiasi Wakil Gubernur Provinsi Sumatera
Utara juga ya, semua bupati sentra sawit yang berada di Provinsi Sumatera Utara juga.
Sudah membangun apa menyatakan menandatangani ya komitmen.
Tadi untuk membangun perkelapasawitan yang berkelanjutan tentunya.
Di Provinsi Sumatera Utara. Dan alhamdulillah untuk pada pagi hari

Ya, komitmen, kesepakatan.
Tentu dari tingkat provinsi maupun nanti bupati di Kabupaten Tanjung Jabung Barat, kemudian Kabupaten Sarolangun dan Kabupaten Tebo yang untuk menantangani kesepakatan bersama ya mempercepat pembangunan kelapa sawit Indonesia yang berkelanjutan.
Nah, tentu kami juga berterima kasih kepada teman-teman mitra pembangunan ya, dari yang telah banyak melakukan pendampingan ya.
Tentu kaitannya bahwa Rencana Aksi Nasional Berkelanjutan ya melalui instruksi Presiden nomor 6 tahun 2019 memang ini adalah bersifat forum multi pihak ya atau multi stakeholder forum.
Tentu di sini bagaimana kolaborasi ya dari level di 14 kementerian lembaga terkait di tingkat pusat ya, tentu juga karena Inpres nomor 6 2019 juga ya mengamanahkan juga kepada 26 gubernur di Provinsi Sentra Sawit.
Termasuk ya di kabupaten atau bupati yang berada di 26 provinsi tersebut yang memang merupakan sentra pengembangan sawit.
Ya. Nah, saya kira Inpres nomor 6 2019 ini sudah berjalan sejak 2019 ya, dan tentu akan terus sampai nanti tahun 2025.
Jadi kita masih punya 2 tahun ya kaitannya dengan Inpres nomor 6 2019 tentang Rencana Aksi Nasional Kelapa Berkelanjutan.
Dan juga tentu kami juga mengapresiasi karena.
Di Provinsi Jambi sendiri ya sudah ada peraturan gubernur kaitannya dengan rencana aksi daerah kelapa sawit berkelanjutan untuk Provinsi Jambi ya.
Kemudian juga sudah terbentuknya tim pelaksana daerah Provinsi Jambi atau TPD atau forum multi pihak di level provinsi ya.
Juga ada beberapa regulasi tentunya yang mendukung ya tentang kemitraan ya petani dengan perusahaan.
Dan kelapa sawit tentu saya kira memang apalagi kita saat ini ya kita sedang menghadapi situasi di mana masih hot issue ya kaitannya mengenai kelangkaan minyak goreng ya.
Jadi sebetulnya dari segi produksi kan tidak masalah ya.
Tetapi tetap ternyata berimbas ya kepada sektor hulu, khususnya memang di dalam rantai pasok.
Sebagaimana agar.
Bisnis lainnya, terutama khususnya sawit, yang paling lemah adalah di pekebun ya.
Apalagi pekebun swadaya.
Nah, alhamdulillah kami juga setelah adanya pengumuman ya kita sudah melakukan koordinasi ya sebelum Idul Fitri ya dipimpin oleh PT DJ.
Alhamdulillah Dinas Perkebunan Jambi juga dan jajarannya, Pak Kadis juga kami apresiasi ya.
Karena waktu itu sudah beredar ya di
Sos akan petani akan demo ya.
Itu salah satu asosiasi petani sawit.
Dan alhamdulillah atas inisiasi yang bagus dari Pak Kadis Perkebunan Jambi dan jajarannya ya.
Melakukan pendekatan informal seperti kami sarankan.
Dan alhamdulillah tentu ini bisa meredam tentunya ya.
Karena memang kaitannya dengan pelarang ekspor CPO.
Kemudian bahan baku minyak goreng, RBD palm oil.
Maupun minyak gorengnya, RBD olein-nya, maupun minyak bekas atau used cooking oil ya.
Ini bersifat sementara.
Ya, alhamdulillah tadi juga barusan itu ada rapat koordinasi ya.
Kami telah menyampaikan pesan bahwa yang paling terdampak saat ini adalah di tingkat pekebun.
Ya, di tingkat pekebun sawit.
Dan ini salah satunya yang paling terdampak adalah para petani swadaya ya, yang memang belum terikat.
Saya kira ini momentum ya.
Bahwa memang dalam membangun kelapa sawit itu berbeda karakteristiknya.
Mau tidak mau memang harus kita dorong kemitraan.
Nah, saya kira melalui nanti salah satu yang harus kita dorong.
Momentum ini membangun kesadaran bahwa memang dalam membangun kelapa sawit itu harus bermitra.
Ya. Nah, ini juga karena berdasarkan informasi ya.
Bagi pekebun sawit.
Baik plasma maupun petani swadaya.
Tetapi yang sudah tergabung dalam satu kelembagaan lebih terlindungi.
Karena punya MOU.
Nah, ini yang membedakan tanaman kelapa sawit ini dengan tanaman perkebunan lainnya.
Saya kira ini menjadi momentum yang pas ya.
Melalui forum ini juga tentu akan terus berproses.
Bahwa memang harus memberikan kesadaran, ya, pemahaman kepada para petani.
Bahwa inilah yang membedakan kelapa sawit dengan tanaman perkebunan lainnya.
Jadi memang TBS itu kan harus segera diproses ya.
Dan dari TBS juga harus diproses menghasilkan CPO.
CPO juga tentu tadi tidak bisa ditimbun.
Tidak bisa disimpan lama ya.
Jadi kami juga memahami.
Tentu dalam situasi dan memang CPO ini bukan untuk ditimbun.
Harus segera diproses ya tadi.
Dengan aneka produk, termasuk misalnya minyak goreng ya.
Kemudian ratusan nanti tentu termasuk biodis.
dan juga yang kita lakukan
Sebagainya dari turunan sawit ya.
Nah, saya kira ini momentum yang pas.
Salah satu menjadi raksanya daerah.
Yang perlu difokuskan ya di.
Karena tadi memberikan bagaimana menyadarkan bahwa terutama petani-petani swadaya.
Saya kira di Provinsi Jambi maupun di tadi di tiga kabupaten.
Sentra sawit di Kabupaten Sarolangun, Tanjung Jabung Barat.
Kemudian juga Kabupaten Bone.
Saya kira saat ini petani swadaya ini lebih dominan ya.
Nah, ini tentu perlu kerja keras bersama.
Dan di sinilah saya kira saatnya forum multi pihak ya.
Mulai dari level provinsi yang kami ketahui di Jambi ini termasuk sangat aktif.
Sama dan suportif ya.
Berbagai instansinya yang terkait ya.
Dimotori tentunya oleh Dinas Perkebunan Provinsi.
Dan alhamdulillah nanti.
Di Tebo juga menjadi salah satu.
Mudahan lokus dari 10 UNDP.
Nah, ini juga sekira bisa menjadi.
Apa menjadi benchmark ya.
Dalam mungkin insya Allah tahun 2023 ini ya.
Dan tentu ini juga akan didukung oleh SPUI NDP.
Nah, sekali lagi tentu kami memberikan apresiasi ya.
Atas inisiasi tentu Pak Gubernur Jambi.
Dan jajarannya dalam ini Kepala Dinas Perkebunan.
Dan tim yang selalu mendukung berbagai kegiatan.
Juga dari Bapak Bupati Tanjung Jabung Timur.
Yang dulu pernah juga mendapat penghargaan.
Kaitannya dengan pelayanan STD berkeliling.
Saya kira ini model-model inisiatif di Tanjung di Provinsi Jambi.
Yang bisa direplikasi ya.
Termasuk nanti di Sarolangun.
Kabupaten Sarolangun, Pak Bupati dan jajarannya.
Kemudian Bapak Bupati Tebo.
Yang saya juga komitmen tentunya.
Nah, saya kira kami juga berharap tentunya Provinsi Jambi ini menjadi salah satu center of excellence ya.
Etalase bagaimana pembangunan kelapa sawit yang berkelanjutan itu mensejahterakan kepada semua pemangku kepentingan.
Ya, memberi dampak menggerakkan perekonomian regional.
Saya kira karena sawit ini saya kira tidak ada satupun.
Dari mulai produk utamanya sampai produk samping ya.
Produk ikutannya ini semua punya nilai komersial.
Punya nilai ekonomi yang bisa tentu menambah, bisa memperkuat ya.
Menambah penghasilan ya.
Dalam 5 komponen dari Rencana Aksi Nasional.
Mobilisasi daya kelas berkelanjutan.
Alhamdulillah dari Kementerian Dalam Negeri juga sudah mengeluarkan edaran ya.
Tahun 2021 ya.
September dan sudah beberapa kali nih.
Kemarin terakhir juga kita melakukan pertemuan ya.
Sebelum Idul Fitri, dan alhamdulillah dari Kadis Jambi juga hadir.
Dan juga dalam waktu dekat juga kaitannya dengan program.
Terutama ya yang dari BPDP kelapa sawit penting juga kami sampaikan tentunya.
Karena memang masih ada kaitannya.
Yaitu kaitannya dengan program peremajaan sawit rakyat.
Ya, ini alhamdulillah saya kira ini Jambi termasuk yang mendapat alokasi yang cukup tinggi ya.
Dan mudah-mudahan karena sudah ditandatangani.
Dan kemudian juga untuk yang bantuan sarana prasarana tadi ya.
Di mana kami juga sebagai koordinator.
Alhamdulillah juga sudah ditandatangani SPK-nya oleh BPDP Kelapa Sawit.
Dalam waktu dekat juga kami akan mengundang.
Para kepala dinas provinsi, kabupaten.
Alhamdulillah tahun ini kita ada di 19 provinsi ya.
Dan 92 kabupaten.
Ya, insya Allah yang hari ini mengatani kesepakatan ya.
Komitmen insya Allah ini mendapat alokasi di kegiatan sarana prasarana ini.
Karena ini kaitannya termasuk tadi dalam ada 8 komponen.
Masuk di antaranya adalah mengenai penguatan infrastruktur jalan usaha tani.
Termasuk juga sertifikasi ISPO bagi pekebun.
Saya kira di sinilah termasuk juga untuk alat pasca panen sampai kendaraan.
Nah, di sinilah lagi-lagi bahwa bagaimana dalam salah satu implementasi untuk mendukung KSB ini adalah penguatan kelembagaan pekebun.
Nah, itu harapan yang kita perlu fokuskan ya.
Belajar dari kisruh saat ini.
Mudah-mudahan ini segera kita ada solusinya.
Karena lagi-lagi yang paling terdampak adalah para petani sawit ini.
Terutama saudara. Ya.
Kita doakan tentu dalam waktu dekat ya.
Pimpinan negara memperhatikan ini.
Karena tadi sudah saya sampaikan dengan data yang jelas dan diapresiasi.
Bahwa bagaimana dampaknya ya pelarangan tadi ya beberapa produk sawit ini ya.
Kita doakan saja.
Sekali lagi demikian dapat kami sampaikan, apresiasi sekali lagi kepada Pak Kadis Perkebunan.
Bupati Kabupaten Tanjung Jabung Barat.
Kemudian Bapak Bupati Sarolangun dan jajarannya.
Serta Bapak Bupati Tebo dan jajarannya terkait.
Saya akhiri, mohon maaf apabila hal yang berkenan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan tentunya salam sehat selalu.
Baik, terima kasih.
Demikian sambutan dari Bapak Dedi Junaidi selaku Direktur Pengolahan dan Pemasaran Hasil Perkebunan Direktorat Jenderal Perkebunan Kementerian Pertanian, Insinyur Dedi Junaidi MSc.
Dan selanjutnya kita akan kembali ke Jambi bersama Ahmad Solihin.
Pemirsa dan juga rekan-rekan media serta para hadirin, acara dari penandatanganan MOU ini juga bekerja sama dengan pemerintah provinsi.
Dan juga 3 kabupaten di Provinsi Jambi.
Di mana hari ini kami juga sudah mengundang perwakilan dari pemerintah daerah tersebut yang nanti akan menyampaikan sambutan.
Tapi sebelum kita akan mendengarkan sambutan dari perwakilan pemerintah daerah,
Akan kita ikuti terlebih dahulu foto bersama. Kami persilakan untuk 5 narasumber yang sudah hadir di Jambi.
Kami undang untuk berdiri.
Mohon izin Bapak, kita akan berdiri terlebih dahulu.
Kita akan melaksanakan sesi foto bersama.
kami persilakan untuk dapat mengambil dokumen mou yang sudah ada di jambi

yang sudah ada di hadapan bapak bapak semua

Kita akan foto bersama, kami persilakan kepada rekan-rekan media dan juga tim dokumentasi.
Untuk dapat mengabadikan momentum pada pagi hari ini.
Di mana foto bersama ini sebagai bentuk penandatanganan MOU yang dilakukan antara RSPO dan pemerintah daerah di Jambi.
Kami persilakan Bapak untuk menghadap kamera dalam hitungan ke 3, 2, 1.
Dan inilah perwakilan dari pemerintah provinsi, pemerintah Kabupaten Tanjung Jabung Barat, pemerintah Kabupaten Sarolangun, dan pemerintah Kabupaten Tebo.
Yang pada hari ini telah hadir dalam rangkaian seremonial penandatanganan nota kesepahaman atau MOU yang telah dilakukan antara RSPO dan pemerintah daerah.
Sesi foto bersama telah selesai.
Kami persilakan untuk kembali duduk kepada 5 orang narasumber yang sudah hadir di Jambi.
Baik, setelah tadi mungkin kita sudah mendengarkan sambutan yang sangat luar biasa.
Perwakilan dari pemerintah pusat, ya.
Yang tadi sudah disampaikan oleh Direktur Pengolahan dan Pemasaran Hasil Perkebunan Direktorat Jenderal Perkebunan Kementerian Pertanian, Bapak Insinyur Dedi Junaidi MSc.
Dan selanjutnya kita akan mendengarkan.
ini perwakilan dari pemerintah pusat
Perwakilan dari pemerintah Provinsi Jambi yang telah hadir hari ini.
Juga akan menyampaikan sambutan dan juga akan merespon bagaimana pelaksanaan dari MOU yang dilaksanakan di Provinsi Jambi pada hari ini.
Untuk itu kami persilahkan kepada Kepala Bidang Pengembangan dan Penyuluhan Dinas Perkebunan Provinsi Jambi, Bapak Panca Priya SP.
Yang kami hormati
Bapak Direktur Jenderal Perkebunan.
Dalam hal ini diwakili oleh Direktur Pengolahan Pemasaran Hasil Perkebunan Bapak Dede Junedi.
Yang kami hormati.
Bapak Bupati Kabupaten Tanjung Jabung Barat.
Yang kami hormati
Bapak Bupati Sarolangun.
Yang kami hormati.
Bapak Bupati Tebo.
Yang kami hormati
Indonesia, Bapak Guntur dari
Yang kami hormati.
Pimpinan media cetak dan elektronik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Yang mana pagi yang berbahagia ini kita diberi kekuatan, kesehatan dan kenikmatan.
Sehingganya dapat berkumpul bersama dalam acara ini.
Tentang penandatanganan kesepakatan bersama.
Yang kedua, kami ucapkan terima kasih pada teman-teman dari RSPO.
Pak Guntur dan teman setara.
Telah menginisiasi kegiatan ini yang merupakan implementasi terhadap Inpres nomor 6 tahun
Dan juga menjalankan amanah dari instruksi gubernur.
Nomor 1 2020, yang mana.
Dari SPO dan RS Setara masuk dalam tim penyusunan ini.
Artinya teman-teman Setara sudah menjalankan aksinya dalam mendorong pemerintah.
Agar pelaksanaan pembangunan sawit berkelanjutan khususnya petani swadaya di Jambi.
Berjalan dengan baik.
Ketiga, terima kasih kepada Bapak Bupati yang telah hadir acara ini.
Yang merupakan juga kesepakatan, merupakan juga amanah.
Merupakan juga konsisten pemerintah kabupaten dalam menjalankan instruksi Presiden.
Dan amanah gubernur tadi.
Bapak Ibu yang kami hormati dan teman-teman Bu Bupati dan dari RSPO Setara.
Kita tahu bahwa Jambi saat ini sangat tergantung terhadap komoditi perkebunan.
Kita tahu luas daerah Provinsi Jambi ini ada 5.100.000 hektar.
Dari luas tersebut hampir 2 juta hektar.
Komoditi perkebunan ditanam di dalam sana.
Dari 2 juta tadi ada 1.134.000 hektar, 640.
Hektar ini adalah luas kebun kelapa sawit.
Dari luas tadi, jelas penguasaannya dilakukan oleh swadaya hampir 52%.
Identik dengan 592.000 hektar petani swadaya.
Dan pelaku usaha hanya
Artinya ada 45%.
Dan 23.000 hektar ini di oleh BUMN.
Kita melihat jelas bahwa petani swadaya mendominasi terhadap perkebunan kelapa sawit di Jambi.
Tentu dengan persoalan-persoalan kelapa sawit di Jambi,
Ini menjadi persoalan.
Selagi-lagi kami terima kasih kepada teman RSPO.
Karena tata kelola perkebunan kelapa sawit baik di nasional dan di Jambi ini.
pada prinsipnya belum mengikuti kaedah-kaedah sawit berkelanjutan.
Dengan kehadiran RAN KSB dan instruksi gubernur ini,
Dan dengan inisiasi Setara dan SPO.
Ini memberi suatu cambuk kepada pemerintah.
Agar pemerintah lebih konsisten tadi melaksanakan kelapa sawit berkelanjutan.
Kalaulah kita melihat dari prinsip dan kriteria.
Kriteria baik RSPO maupun ISPO.
Itu adalah konsisten dari pemerintah.
Kabupaten, dalam hal ini bupati.
Karena petani harus berlembaga.
Petani harus berkelompok.
Petani harus memiliki SPPL.
Petani harus memiliki surat tanda dapat budidaya.
Petani harus mengikuti kriteria SMK 3.
Kalau kita melihat dari prinsip tadi,
Jelas. Ini Bapak Bupati mempunyai peran.
Utama dalam hal ini.
Karena OPD yang terkait yang menjadi sentuhan fungsi dan tugas.
Artinya kewajiban dari OPD menjalankan tugas yang diberikan.
Yang dibebankan oleh bupati.
Contohnya dalam pendataan.
Yang merupakan implementasi RAN KSP.
Karena kita ketahui.
Pertanyaannya, memilikikah data yang valid terhadap smallholder?
Ada dana yang memberi inisiasi untuk proses sertifikat ISPO.
Ada dana peremajaan.
Kalaulah data ini lengkap,
Bagi kebun yang memiliki benih bagus.
Yang merupakan salah satu prinsip dan kriteria ISPO.
Itu ada wadahnya yang dilakukan oleh Badan DPP.
Disiapkan dana sertifikasi ISPO.
Untuk bagi petani yang salah menggunakan bibit,
Ini dana peremajaan.
Artinya lagi-lagi penguatan data yang harus kita lakukan.
Pintunya adalah STDB.
STDB yang menjadi tanggung jawabnya adalah OPD dari Dinas Perkebunan Kabupaten.
Nah, bagaimana mensikapi ini?
Kami berharap pada Bapak Bupati.
Tanjung Jabung Barat.
Sarolangun dan Tebo.
Seketika ini dikomunikasikan baik dan benar terhadap
Permasalahan dari petani swadaya terhadap pembangunan sawit berkelanjutan.
Ini akan solusi terhadap ini.
Begitu juga terhadap kita ketahui.
Dari 5.592.000 hektar petani swadaya ini.
Bagaimana kiat Bapak Bupati di tiga kabupaten ini.
Mengskemakan seluruh petani yang smallholder ini dikelompokkan.
Karena jujur, dengan berkelompok.
Semua fasilitas akan menjadi mudah.
Untuk mendapatkan pupuk.
Untuk mendapatkan dana-dana BPDPKS.
Ini harus berkelompok.
Juga begitu juga terhadap pelaksanaan SMK 3.
Nah, ini Dinas Tenaga Kerja yang mempunyai peran.
Begitu juga dengan surat pengetahuan pengelolaan lingkungan.
Ini menjadi tanggung jawab oleh Dinas Gladi.
Untuk itu kami pesan kepada seluruh
Tentunya dalam hal ini.
Bapak Bupati dan seperangkat alat sholatnya tidak bisa berjalan.
RSPO dan Setara mendukung kegiatan ini.
Untuk itu, terima kasih kepada teman-teman Setara dan SPO.
Semoga kegiatan ini dilanjutkan.
Agar petani swadaya mempunyai nilai tawar yang lebih tinggi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih kepada Kepala Bidang Pengembangan dan Penyuluhan.
Dinas Perkebunan Provinsi Jambi, Bapak Panca Priya SP.
Tadi sudah menyampaikan sambutan dan juga gambaran.
Terkait dengan petani sawit swadaya di Provinsi Jambi.
Di mana tadi menyebutkan bahwa memang untuk perkebunan kelapa sawit.
Di Provinsi Jambi ini masih didominasi, Pak ya.
Sama petani kelapa sawit swadaya.
Dan kendalanya adalah para petani tersebut masih belum berkelompok.
Yang kita harapkan nantinya dengan adanya kelompok tani.
Akan lebih memudahkan mereka juga gitu Pak ya.
Untuk mendapatkan berbagai kebutuhan yang diinginkan.
Dan pemerintah Provinsi Jambi juga turut mendukung penuh kerjasama.
Yang dilakukan ini antara RSPO, pemerintah provinsi.
Dan juga tiga kabupaten di Jambi.
Baiklah pemirsa, hadirin dan juga rekan-rekan wartawan selanjutnya.
Kita akan mendengarkan sambutan berikutnya yang akan disampaikan.
oleh Asisten 2 Tanjung Jabung Barat.
Mewakili Bupati Kabupaten Tanjung Jabung Barat.
Kami persilakan kepada Bapak Firdaus S.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua.
Dan Pengolahan dan Pemasaran Hasil Dirjen Bun.
Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Yang kami hormati Bapak Kepala Dinas Perkebunan Provinsi Jambi.
Yang diwakili oleh Pak Panca.
Yang kami hormati Bapak Bupati atau yang mewakili Kabupaten Tebo.
Dan Kabupaten Sarolangun.
Senior Manager dari RSPO, Pak Guntur.
Kemudian Bapak-Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Saya atas nama pemerintah Tanjung Barat, mewakili Bupati Tanjung Barat.
Bapak Kiai Haji Anwar Sadat MAG pada hari ini tidak bisa hadir.
Dan saya mewakili sebagai asisten 2.
Pada kesempatan ini kami mengucapkan terima kasih.
Dan apresiasi yang tinggi kepada RSPO dan Yayasan Setara.
Beserta Dinas Provinsi Jambi.
Dinas Perkebunan Provinsi Jambi yang menginisiasi.
Dan menunjuk salah satu kabupaten di Provinsi Jambi, Tanjung Barat.
Untuk masuk dalam kegiatan yang menurut kami ini adalah salah satu bantuan yang cukup berharga bagi masyarakat kami.
Ada 27.000 petani sawit swadaya di Tanjung Jabung Barat ini.
Yang ini perlu memang sangat memerlukan dukungan.
Dengan berderet permasalahan di
terutama di daerah kami, terutama di petani swadaya.
Utamanya produktivitas yang rendah sebenarnya.
Dan ini produktivitas rendah ini diakibatkan mulai dari benih yang tidak standar.
Kemudian fasilitas yang tidak lengkap, dan lain-lain.
Dan ini kami apresiasi yang tinggi pemerintah Kabupaten Tanjung Barat atas kegiatan ini.
Termasuk dukungan pemerintah Provinsi Jambi dari Dinas Perkebunan dan dari SPO dan Yayasan Setara.
Kami juga agak terkejut tiga kabupaten yang ditunjuk dan kebetulan Tanjab Barat dialokasikan yang cukup banyak, hampir.
Nah, artinya masih sebagaimana disampaikan Pak Panca tadi,
Perlu kerja keras pemerintah Tanjung Barat bagaimana mengangkat petani swadaya ini.
Agar nanti ke depan apa yang sama-sama diinginkan.
Sebagaimana mereka bisa berkelompok, dan ini ujung akhirnya adalah mereka punya sertifikasi.
Sehingga sawit berkelanjutan itu memang sudah dapat dipenuhi oleh masyarakat kami.
Ujung-ujungnya masyarakat akan sejahtera, terutama petani perkebunan sawit.
Terima kasih, mohon maaf kalau ada yang kurang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik pemirsa, demikian tadi sudah kita dengarkan sambutan dari Asisten 2 Tanjung Jabung Barat.
Terima kasih kepada Bapak Firdaus SP yang tadi informasi yang kita dapatkan bahwa di Kabupaten Tanjung Jabung Barat ini.
Terdapat 27 ribu lebih untuk petani sawit swadaya yang memang membutuhkan dukungan.
Yang diharapkan dengan kerjasama ini dapat menjangkau petani sawit swadaya tersebut untuk dapat mengangkat kembali kesejahteraan mereka.
baik selanjutnya kita akan mendengarkan sambutan dari asisten dua tanjung jambung barat
Mewakili pemerintah Kabupaten Sarolangun yang akan disampaikan oleh
Kepala Dinas Perkebunan dan Pertanian Tanaman Pangan Kabupaten Sarolangun, kepada Bapak Dedi Henry, MSI, disilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi.
Yang kami hormati Bapak Direktur Jenderal Perkebunan Kementerian Pertanian RI.
Yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Direktur Pengolahan dan Pemasaran Hasil Perkebunan, Bapak Dedi Junaidi.
Kemudian yang kami hormati Bapak Bupati Tebo atau yang mewakili, Bupati Tanjung Jabung Barat atau yang mewakili,
Kemudian yang kami hormati
Senior Manager Program RSPO, Pak Guntur Prabowo.
Kemudian yang kami hormati Yayasan Setara Bu Nurbaya beserta rekan-rekan semuanya.
Hadirin yang berbahagia.
Pertama, kami mengucapkan terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada pemerintah Kabupaten Sarolangun.
Saya mohon maaf mewakili Bapak Bupati yang pada kesempatan ini ada kegiatan yang tidak bisa ditinggalkan.
Dan beliau menugaskan kami untuk menyampaikan sambutan.
Terima kasih atas kepercayaan RSPO dan Kementerian Pertanian RI.
Yang memilih Kabupaten Sarolangun sebagai salah satu kegiatan penerbitan ISPO bagi petani swadaya.
Kami tentu sangat berbangga sekali bahwa Sarolangun terpilih karena memang kita sangat menyadari bahwa Sarolangun.
dengan dua puluh satu petani yang diperoleh kebanyakan
Petani plasma atau petani swadaya maaf yang ada di Kabupaten Sarolangun.
Itu sangat kecil sekali yang memenuhi persyaratan persyaratan perizinan yang dibutuhkan.
Kita tahu bahwa dari petani swadaya ini sesungguhnya bahwa mereka juga harus memiliki perizinan-perizinan.
Termasuk di dalamnya adalah ISPO.
Nah, kami menyambut baik bahwa Setara dan RSPO ini memilih Sarolangun.
Untuk menerbitkan atau memproses pengurusan ISPO di Kabupaten Sarolangun.
Tentu kami berharap bahwa tidak hanya ISPO, Pak, mungkin RSPO nanti juga ada sertifikasi yang bisa diberikan bagi petani di Kabupaten Serangun.
Selanjutnya juga kami berharap bahwa ke depan bahwa ini tidak cukup Bu Nurbaya, Pak Guntur, hanya dengan 200 ya yang dialokasikan untuk Serangun.
Karena kita tahu bahwa 300 ya, karena kita tahu bahwa dengan jumlah 21.000 itu ini angka yang masih sangat kecil.
Mungkin ke depan kami berharap bahwa ini akan terus bisa ditambah untuk dikembangkan.
Bahkan kami Pak Guntur, Bu Nurbaya, Pak Dedi, bahwa Sarolangun ini Pak, bahwa animo masyarakat untuk pengembangan kelapa sawit ini sangat tinggi sekali.

ya tentu dengan kapasitas yang ada yang ada di pasar
Kapasitas yang ada.
Pemerintah Kabupaten Sarolangun tidak mampu untuk membantu petani.
Nah, alhamdulillah bahwa PSR kami ada mendapatkan alokasi, tapi kami terkendala, Pak, bahwa di Sarolangun itu tidak hanya sawit yang banyak, tapi juga kebun karet.
Nah, kebun karet ini juga, animo petani karet ini juga ingin merubah ke kelapa sawit.
Karena kita tahu bahwa komoditi sawit ini sudah sangat menggiurkan di belakangan hari ini.
Nah, tentu kami berharap ke depan bahwa mungkin akan ada program-program lainnya.
Bagaimana Kementerian Pertanian, mungkin juga dari RSPO, bisa mendorong bagaimana petani-petani karet ini juga bisa mengembangkan komoditi sawit ke depannya.
Karena kita tahu dengan harga yang sempat tinggi kemarin, animo masyarakat sangat tinggi sekali.
Mudah-mudahan program-program yang lain yang bisa dikembangkan RSPO dan Setara.
Termasuk dari Kementerian Pertanian bisa membantu kami di Sarolangun.
Kami sangat terbatas sekali dari kemampuan APBD.
Tentu dukungan dari berbagai pihak dalam pembangunan perkebunan di Sarolangun sangat kami harapkan.
Terima kasih RSPO dan Setara Jambi atas terpilihnya Sarolangun untuk melaksanakan kegiatan ISPO di tahun 2022 ini.
Mungkin itu saja yang dapat kami sampaikan. Terima kasih.
Billahi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, demikian tadi mewakili pemerintah Kabupaten Sarolangun kita telah mendengarkan sambutan dari Kepala Dinas Perkebunan dan Pertanian Tanaman Pangan Kabupaten Sarolangun.
Terima kasih Bapak Dedi Henry MSI yang tadi sudah menyampaikan juga bahwa di Kabupaten Sarolangun ini terdapat
21 ribu lebih petani sawit swadaya yang juga tentunya membutuhkan dukungan yang kita harapkan juga dengan adanya kerjasama MOU ini dapat lebih meningkatkan kesejahteraan para petani di Kabupaten Sarolangun.
Selanjutnya kita akan mendengarkan sambutan dari Asisten 2 Kabupaten Tebo mewakili pemerintah Kabupaten Tebo. Kami persilahkan kepada Bapak Insinyur Haji Supadi.
Dirjen Bun, Pak Kadis Bun Provinsi Jambi yang mewakili, Pak Bupati Serangun, Bupati Tanjabbar yang mewakili, Pak Guntur SPO, Bu Baya dari Setara.
Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya akan bacakan sambutan Bupati ini selengkapnya.
Pertama kali mari kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas berkat rahmatnya pada pagi yang berbahagia ini.
Kita masih diberi kesehatan, diberi umur panjang.
Alhamdulillah kita dapat bertemu di ruangan ini dalam keadaan sehat walafiat.
Mari sama-sama kita panjatkan agar.
Salam dan salam mari kita hadirkan pada junjungan alam Nabi Muhammad SAW sebagai rahmatan alamin.
Bapak Dedi atau yang mewakili Pak Direktur, Pak Bupati Sarolangun Tanjabar dan Pak Guntur.
Bu Baya dan Pak Kadis Perkebunan.
Mengawali sambutan ini, perkenankannya saya mengucapkan terima kasih kepada Sustainable Palm Oil atau SPO.
Yang telah menginisiasi pertemuan ini untuk kesepakatan bersama.
Percepatan implementasi sertifikasi perkebunan kelapa sawit swadaya berkelanjutan di Provinsi Jambi.
dan juga para penduduk yang telah menjalankan perkebunan kelapa sawit
Yang dilaksanakan pada hari ini, kami memandang bahwa kegiatan ini merupakan suatu bentuk dukungan real terhadap.
Pelaksanaan rencana aksi daerah kelapa sawit perkebunan, khususnya di Kabupaten Tebo.
Yang tentunya bernilai positif sebagai langkah awal dalam mengurai permasalahan.
Yang terkait dengan kelapa sawit terhadap kegiatan peningkatan kelapa sawit atau PASDA.
Pendapatan dan pemetaan perkebunan swadaya yang nantinya akan dilaksanakan oleh Setara Jambi.
Dan didukung oleh RSPO.
Kami menyambut baik serta mendukung sepenuhnya kegiatan tersebut. Pada kesempatan ini,
Tak lupa pula saya menyampaikan apresiasi kepada Yayasan Setara Jambi.
Yang telah memfasilitasi dalam hal penerbitan surat tanda daftar budidaya atau STDW.
Bagi perkebunan di Kabupaten Tebo.
Saya berharap supaya kegiatan-kegiatan serupa dapat terus dilaksanakan untuk ke depannya di Kabupaten Tebo.
Gambaran bahwa di Kabupaten Tebo.
Kelapa sawit merupakan komoditas unggulan.
Yang paling banyak diusahakan oleh masyarakat Kabupaten Tebo.
Dengan luas tanah mencapai 60.900 hektar.
Dan diusahakan oleh sebanyak lebih kurang 19.000 petani.
Tentunya bukan pekerjaan yang mudah bagi kami untuk memecahkan berbagai persoalan yang terkait.
Dengan kelapa sawit swadaya.
Mengingat keterbatasan yang kami miliki, terutama dari sisi anggaran.
Di mana untuk beberapa tahun terakhir ini.
Semua dihadapkan kepada kebijakan penanggulangan COVID-19.
Namun demikian, kami terus berupaya untuk mencari peluang pengembangan sawit rakyat.
Ini di antaranya yang bersumber dari Badan Pengelolaan Dana Perkebunan Kelapa Sawit atau BPDPKS.
PKS yang telah mensupport kegiatan peremajaan sawit rakyat.
Di mana sampai dengan tahun 2001 jumlah 2021 jumlah cakupan binaan sebanyak 12 Gapoktan.
Dan anggaran yang disalurkan mencapai 33,5 miliar.
Bapak Ibu yang saya hormati, kita menyadari bahwa komoditas kelapa sawit
Selain memiliki kontribusi yang sangat strategis terhadap perekonomian masyarakat maupun daerah.
Juga telah memunculkan berbagai persoalan yang mengiringinya.
Khususnya yang terkait dengan isu lingkungan, lingkungan hidup.
permasalahan-permasalahan lain yang perlu untuk menjadi perhatian kita.
Yang berkaitan dengan sawit rakyat, di antaranya adalah penggunaan bibit yang tidak bersertifikat.
Untuk itu kita memang membutuhkan data yang benar-benar valid terkait dengan sawit rakyat ini.
Sehingga ke depannya kita dapat memiliki pijakan yang kuat.
Dalam menentukan kebijakan.

Kelapa sawit. Selanjutnya sedikit.
Menyinggung terkait implementasi.
maka keteranganan lahan hutan

tapi yang paling mudah adalah ini
yaitu keterangan ces
Sebenarnya masih banyak saya bacakan ini.
Lain kali itu ya jangan dibatasi.
Karena kita kan mau diskusi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, demikian tadi kita sudah mendengarkan.
Sambutan mewakili pemerintah Kabupaten Tebo.
Dari Asisten 2 Kabupaten Tebo.
Terima kasih kepada Bapak Insinyur Haji Supadi.
Yang juga menyampaikan bahwa.
Memang pemerintah Kabupaten Tebo juga mendukung.
Rangkaian MOU ini untuk kesejahteraan petani sawit swadaya di sana.
Dan pemirsa hadirin dan juga rekan-rekan media.
Demikian tadi kita sudah mendengarkan bersama.
Paparan dan juga sambutan dari masing-masing narasumber.
Yang telah disampaikan.
Terkait dengan percepatan implementasi sertifikasi.
Kelapa sawit petani swadaya.
Antara RSPO dan juga pemerintah provinsi.
Dan pemerintah kabupaten di Provinsi Jambi.
Namun tidak sampai di sini.
Kami juga nantinya akan membuka sesi tanya jawab.
Bagi rekan-rekan media dan juga para hadirin.
Yang ingin memberikan pertanyaan.
Namun untuk sesi tanya jawab ini akan kembali.
Saya serahkan kepada Lianita.
Yang saat ini sedang berada di studio CNN Jakarta.
Pada kami, saya akan bacakan yang pertama. Ini pertanyaan yang datang dari media Jakarta Post.
Pertanyaannya ditujukan untuk perwakilan Provinsi Jambi.
Selamat pagi, Pak.
Ini pertanyaannya untuk Bapak.
Pertanyaannya adalah bagaimana pandangan pemerintah provinsi.
Dalam memastikan kolaborasi ini.
Dapat mendukung program pemberdayaan petani.
Yang dijalankan oleh pemerintah daerah.
Silakan Pak Panca.
Ketahui tadi bahwa.
Dari 592 ribu hektar petani swadaya ini merupakan hal yang sangat sulit.
Dilakukan oleh pemerintah untuk menuju sertifikat sustainability.
Baik yang dilakukan oleh teman-teman RSPO maupun ISPO.
Karena keterbatasan pembiayaan. Untuk itu perlu keterkaitan dari teman.
Stakeholder terkait untuk mendorong ini terhadap percepatan sertifikasi ISPO.
Dan bagaimana juga pemerintah menggait terhadap kewajiban teman-teman pelaku usaha.
Yang identik dengan pabrik non kebun yang tentu pemasukannya adalah petani.
Smallholder, bagaimana dia untuk mendapatkan sertifikat ISPO bagi pabriknya.
Kalau si kebunnya tidak sustainable.
Artinya dengan kebutuhan terhadap pabrik sendiri untuk menuju sustainable.
Tentu pemasoknya dia wajib melakukan proses sertifikat ISPO.
Inisiasi pemerintah. Perlu tangan-tangan pemerintah untuk menjembatani ini.
Antara petani swadaya dan pelaku usaha memberi pemahaman ini.
Karena memang kita ketahui keterkaitan sesuai dengan Perda nomor 19 tahun.
2019 tentang tata niaga komoditi perkebunan yang boleh sekarang melakukan.
Kemitraan antara kelembagaan dan pelaku usaha.
Sehingganya ini memutus mata rantai tata niaga dengan persoalan harga.
Nah, ini jelas kalau sudah terkait antara pelaku usaha dengan petani swadaya,
Dan kewajiban dia juga petani memberikan kontribusi terhadap perusahaan.
Perusahaan juga harus memberikan kontribusi kepada petani.
Provinsi Jambi dan kabupaten agar juga memberi peran kepada pelaku usaha.
mendorong pelaku usaha mendorong agar membantu petani swadaya.
Menuju sertifikat ISPO.
Saya kira itu. Terima kasih.
Baik, baik Pak Panca Priya, terima kasih atas penjelasannya.
Mudah-mudahan untuk rekan dari media Jakarta Post sudah bisa menangkap ya jawaban dari Pak Panca Priya.
Selanjutnya ada juga pertanyaan yang masuk dari Info Sawit.
Nah, ini pertanyaan ini ditujukan kepada pemerintah daerah tingkat bupati.
Pertanyaan adalah kolaborasi seperti apa, Pak, yang akan dibangun oleh pemerintah daerah dan petani swadaya nantinya.
Ini pertanyaan untuk pihak perwakilan dari bupati masing-masing.
Silakan kita mulai dari Tanjung Jabung Barat, kemudian Sarolangun dan juga Ketebo.
Terima kasih atas pertanyaannya. Kalau menanyakan
Kolaborasi persoalan petani kami itu memang persoalannya memang di tingkat bawah itu.
Khususnya petani swadaya itu adalah persoalan perbenihan.
Akibatnya mulai dari perbenihan, kemudian keterampilan, kemudian sarana prasarana.
Yang memang namanya petani swadaya memang.
Kurang memang ya, kurang fasilitas.
Jadi ini tentu harus dikolaborasikan dengan stakeholder yang lainnya.
Misalnya dengan instansi pemerintah.
Instansi pemerintah dalam hal ini pemerintah daerah punya dinas.
Dinas ini ya yang membackup petani-petani tersebut.
Baik dari mungkin memberikan pelatihan, kemudian membantu dari perbenihan mungkin.
Kemudian dan terutama di sarana prasarana misalnya jalan usaha tani.
Dan ini juga harus bekerja sama dengan kolaborasinya dengan pemerintah provinsi.
Dan pemerintah pusat karena keterbatasan penganggaran.
Nah, kemudian juga tidak lepas juga dari seperti yang disampaikan Pak Panca tadi.
Pabrik sendiri juga harus berperan dalam hal ini untuk mengkolaborasikan dengan petani swadaya.
Dan ditambah lagi seperti hari ini kita juga didukung oleh dari SPO.
Dari Yayasan Setara, dan ini sangat membantu kami.
Sama sebenarnya dengan kabupaten lain, persoalannya persoalan pendanaan.
Yang diurus pemerintah itu cuma bukan
Bukan sawit saja, bukan petani sawit saja.
Seluruh masyarakat dalam satu kabupaten itu diurusin semua dengan pendanaan yang seadanya.
Nah, ini terutama juga kepada pemerintah pusat juga harus bisa memilah-pilah.
Kalau misalnya kabupaten kami ini fokusnya di Provinsi Jambi ya.
Ya memang harusnya pendanaan dari pusat itu ya difokuskan juga ke situ.
Jadi tidak hanya sekedarnya saja gitu.
Ini mungkin yang masukan dari kami Kabupaten Tanjung Barat.
Baik, terima kasih Bu Lilia Yanita.
Dianita yang telah menyampaikan terkait kolaborasi yang ingin kita bangun ke depan.
Terkait dengan kegiatan Expo ini tentu dan pengembangan.
Petani pekebun swadaya, tentu kami dari pemerintah Kabupaten Sarolangun.
Berharap bahwa kesadaran masyarakat untuk mengembangkan perkebunan yang sesuai dengan standar sustainable.
Tentu ini menjadi target kami.
Dan kami merencanakan nanti kita akan lebih banyak melakukan sosialisasi.
Untuk mendorong bagaimana petani pekebun kita swadaya.
ini bisa mengembangkan kegiatan yang lebih baik
Mengembangkan usaha tani yang lebih baik lagi.
Tentu dengan menggunakan bibit unggul.
Kemudian juga memperhatikan aspek lingkungan.
Terutama sekali terkait dengan penggunaan lahan yang tidak bermasalah dalam arti.
Dalam artian bahwa usaha perkebunan yang dilakukan adalah di lahan peruntukannya.
Atau di lahan APL-nya atau peruntukan perkebunan.
Itu yang kedua.
Kemudian yang ketiga, tentu juga kita melihat bahwa.

kemudian yang ketiga tentu juga kita melihat bahwa
Pekebun yang sifatnya tradisional.
Tentu menjadi tugas kami dari pemerintah daerah untuk terus membackup mereka.
Dengan meningkatkan pengetahuan dan keterampilan.
Dan di samping itu juga persoalannya adalah bahwa petani kita umumnya terbatas dengan modal.
Nah, tentu juga kami akan terus memfasilitasi bagaimana memberikan akses permodalan.
Bagi petani-petani swadaya.
Yang kecil.
Karena kita tahu tidak semua petani kita mampu.
Karena ada juga petani kita yang hanya memiliki lahan kurang dari 1 hektar.
Nah, tentu ini tugas pemerintah daerah.
Kami berkomitmen pemerintah daerah akan terus mendorong bagaimana nanti ke depannya.
Usaha yang dilakukan oleh petani atau masyarakat kami ini bisa memberikan kehidupan yang lebih baik.
Bagi mereka dan keluarganya.
Sehingga mereka bisa memenuhi semua aspek kehidupan.
Pendidikan, kesehatan, termasuk juga mungkin kebutuhan-kebutuhan sekunder dan tersiernya.
Saya kira itu yang akan kami bangun dengan dukungan para penyuluh kebetulan.
Di Sarolangun, penyuluh itu berada di Dinas Tanaman Pangan, Hortikultura, dan Perkebunan.
Insya Allah kami berkomitmen, kami akan melibatkan semua penyuluh untuk mendukung pengembangan sektor perkebunan yang lebih baik.
Karena kita juga terikat dengan rencana aksi daerah kelapa sawit berkelanjutan.
Mungkin itu Ibu yang dapat kami sampaikan. Terima kasih.
Terima kasih Ibu Lili ya. Ibu Lili dan Pak Guntur, Pak Baya, Ibu Baya ya, Pak Baya.
Kami Pemda Tebo itu sejak tahun 2003 sudah mengadakan kerjasama MOU dengan PPKS Medan.
Setiap tahun sampai hari ini, sejak tahun 2003 sampai hari ini, minimal 15.000 sampai 20.000 per tahun kecambah yang bersertifikat.
Ketika saya jadi Kadisbun, waktu itu saya 5 tahun di Kadisbun, saya pernah mengadakan 100 ribu per tahunnya.
Tapi pihak ketiga sanggup karena mungkin terkait dengan harga dan lain-lain.
Maka sejak itu
maka sejak itu bibit berserpikat ini ditempatkan bahwa ini harus diserpikat bipit ini harus diserpikat bipit ini harus diserpikat
Kita sudah keliling mana bibit yang tidak bagus.
Kita ganti. Bahkan dulu ada program dari provinsi Pak Panca ya, bibit yang si tidak.
Bersertifikat, walaupun sudah tanam, kalau mau ganti kita ganti. Suruh cabut ganti.
Dan sekarang ternyata bibit yang tidak sertifikat itu tidak berbuah gitu.
Dan sekarang sudah memang terasa bahwa bit yang PK itu buahnya jarang-jarang.
Dan tidak maksimal. Maka kami Pemda Tebo itu ya sudah sejak 2003 lah.
Sudah mengadakan bibit sertifikat dan kita sudah mengadakan bibit yang keliling itu.
Pak Rafiq ya, yang ke kampung-kampung dah. Ketika itu animo masyarakat sangat tinggi.
Untuk mendapatkan bibit subsidi itu karena kasih subsidi dengan harga yang murah.
Dan kami tidak sanggup lagi, maka kami mengumpulkan kepala-kepala.
Untuk menggunakan dana ADD untuk mengadakan bibit di daerah masing-masing.
Teknisnya di perkebunan, sehingga mereka alhamdulillah sekarang ini Tebo sudah agak makmur ya.
Contohnya Tebo Jambi sekarang sudah macet kendaraan. Apa itu? Ekonomi sawit naik ya.
Pak Guntur ya, Ibu Baya ya. Ini contohnya bahwa sawit sangat menunjang, mendukung ekonomi Jambi, Tebo.
Nah, dulu nggak ada Jambi macet seperti sekarang.
Karena ekonomi ini sudah banyak beli mobil dan motor.
Nah, itulah luar biasa sawit ini. Pak Guntur dan Pak Dedi dan Bu Baya untuk ini ditindaklanjuti.
Kami Pemda Tebo sangat mendukung kegiatan RSPO dan SPO ya.
Supaya petani-petani kita juga mendapatkan apa namanya ya penghargaan, semacam bantuan dan lain-lain.
Terima kasih. Mohon maaf. Assalamualaikum.
Bapak-bapak, terima kasih atas jawabannya dari Pak Supan.
Andi, Pak Dede Henry, dan juga sebelumnya Pak Firdaus.
Mudah-mudahan sudah bisa mencerahkan dari pertanyaan dari teman dari Info Sawit begitu.
Selanjutnya ada pertanyaan yang masuk dari Hanafi dari media Antara Jambi yang ditujukan kepada RSPO.
Berapa lama target pelaksanaan program ini agar petani di 3 kabupaten bisa tersertifikasi?
Kami mohon jawabannya kepada Bapak Guntur Prabowo, silakan dari RSPO.
Dari proses yang ada gitu ya.
Kami akan bekerja sama dengan lembaga lokal, dalam hal ini mitra kami Setara Jambi.
Dan dilihat dari tantangannya memang kita masih melihat seberapa matang gitu.
Tapi paling tidak itu adalah sekitar 2 tahun.
Baik, baik. Terima kasih Pak Guntur.
Selanjutnya ini pertanyaan selanjutnya ditujukan kepada Bapak Insinyur Haji.
Ini asisten dua wakil Bupati Tebo ya Pak ya.
Bagaimana Pak rencana wilayah Tebo usai MOU RSPO ini, Pak?
Ya, terima kasih, Bu.
Rencananya kami akan mencoba mensosialisasi ke kecamatan-kecamatan.
Supaya mereka bisa mengundang para PPL kan.
Tahun 2014 saya membawa PPL ke Sumatera Utara, ke PPKS untuk belajar kecambah sawit yang baik.
Sehingga tidak tertipu.
PPL tertipu oleh bibit liar dan petani-petaninya.
Maka hari ini alhamdulillah mereka sudah memahami itu.
Dan nanti untuk kelanjutannya dia tidak terlalu sulit untuk memahami bibit kecambah sawit yang bersubsidi.
Pak Supandi, terima kasih jawabannya.
Dan ini adalah pertanyaan terakhir mungkin.
Ya, ini terakhir pertanyaan ditujukan kepada Bapak Panca ya.
Dari Suang Sitanggang, Media Tribun Jambi.
Bapak, bagaimana dengan
Yang sudah sempat di kawasan hutan, apakah ada kebijakan khusus?
Silakan Pak Panca jawabannya.
Tentunya dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Terhadap keterlanjuran teman-teman melakukan budidaya perkebunan kelapa sawit.
Bagi kami dari sektor perkebunan.
Bagaimana dengan keberadaan mereka itu.
Tidak bertentangan regulasi yang ada.
Tentunya dengan Undang-Undang Cipta Kerja dan Permenhub nomor 18.
Yang menginisiasi perhutanan sosial.
Bagaimana buah yang dihasilkan mereka.
Ini dengan difasilitasi kemitraan dengan Kesatuan Pemilik Konsesi maupun KPH.
Jual TBS-nya.
tidak bertentangan mulai ketemu akan terbang dengan komputer
Tangan. Ini berisiko dengan pelaku usaha dan

Dimitrakan tentunya akan mendapatkan.
Kontribusi juga kepada daerah.
Karena 27 rupiah, maaf 86 rupiah per kilogram.
Ini memberikan kontribusi ke PAD.
Sehingganya kalau ini ada di Jambi itu
Ribu hektar ini dimitrakan, kita menghitung.
PAD akan diperoleh dan bagaimana untuk
Memulihkan hutan yang telah.
Di nanam sawit tadi, Pemda sudah memiliki.
Anggaran terhadap hasil dari pajak tadi.
Dan untuk dikemanakan uang tadi agar
Pemulihan hutan tadi yang dilakukan oleh
Pelaku teman-teman pekebun tadi. Ini bisa.
Dengan bagaimana uang tadi yang dari
PAD tadi kepada petani dianjurkan kepada
Community yang disarankan oleh teman-teman.
Kehutanan. Nah, ini upaya dari pemerintah.
Provinsi Jambi. Tentunya dengan rencana.
Aksi dari instruksi gubernur tadi, ini.
Salah satu peluang agar kita di Jambi.
Melakukan kami dari pemerintah dari.
Regulasi, bagaimana melakukan.
Tata kelola perkebunan kelapa sawit yang
Tidak bertentangan dengan hukum. Saya kira.
Itu terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Baik Pak, dan ini sepertinya.
Masih ada sedikit waktu, kami akan
Manfaatkan untuk pertanyaan yang masih.
Ada yang masuk begitu, ini kami tunjukkan.
Kepada pemerintah Provinsi Jambi kembali.
Dari Jalal Sayuti bahwa untuk mendapatkan
Sertifikasi ISPO ini perlu waktu dan
Biaya yang cukup besar. Bagaimana Anda
Menanggapinya? Silakan, Pak. Terima kasih.
Kita tahu dengan keterbatasan pemerintah.
Peran swasta dan peran pemerintah juga.
Kita utamakan. Peran swasta tentu dalam.
Pendanaan. Peran pemerintah bagaimana?
Mengkolaborasikan antara swasta dengan.
Pemerintah agar proses sertifikasi ini.
Berjalan cepat. Tadi dengan dana BPD.
PKS disiapkan dana untuk Jambi tahun ini.
Untuk 7 kelembagaan di masing-masing.
Kabupaten untuk memproses sertifikat ISPO.
Namun kami dari Provinsi Jambi.
Menyarankan kepada pemerintah pusat.
Jangan proses sertifikasi ISPO-nya saja.
Bagaimana menyiapkan petani, kelembagaan.
Petani, pemberdayaan petani, karena proses.
Merubah perilaku petani dari tidak.
Berlembaga, dari tidak punya legalitas, dari
Tidak mempunyai SPPL, dari tidak menentukan.
Ketiga SMK 3 itu dipenuhi. Ini perlu.
Pembiayaan, pemberdayaan, pembekalan pada.
Petani. Di situ fokusnya kalau pemerintah.
Jambi. Dan kepada Pak Jalal ini kita sama-sama.
Alhamdulillah Pak Jalal dari Tanjung.
Sati tahun ini berkemungkinan besar.
Sudah mendapatkan sertifikat ISPO yang didol.
Yang didorong oleh Setara dan RSPU.
Saya kira terima kasih dari teman-teman.
Baik, kami doakan semoga cepat ya Pak ini.
Prosesnya seperti itu. Dan selanjutnya.
Masih ada waktu, kami akan ajukan.
Pertanyaan kepada Bapak Guntur Prabowo.
RSPO Indonesia. Pertanyaannya adalah apa
Pertimbangan dan juga latar belakang.
Provinsi Jambi menjadi pilot project untuk
Program MOU ini, Pak. Silakan Pak Guntur.
Terima kasih. Memang pertimbangan ada.
Kalau kita melihat dari luasan kebun swadaya secara nasional hampir 4 juta, itu 15% berada di Jambi.
Nah, kalau kita lihat kepala keluarga tadi 290 ribu petani yang berada di Jambi itu menempatkan Jambi ketiga terbesar setelah Provinsi Riau dan Sumatera Selatan.
Kalau dilihat tadi dari skala provinsi, jadi total jumlah luasan industri sawit yang ada di sini, bahkan petani swadaya seperti disampaikan oleh Pak Kadis melebihi dari 50%.
Nah, jadi kalau kita lihat dari skala nasional maupun skala provinsi, ini menjadikan Jambi cukup strategis dalam konteks bagaimana kita bisa membawa dampak secara lingkungan.
Karena kita bisa lihat meskipun luasannya cukup signifikan, tetapi ini tidak berbanding lurus dengan capaian produktivitasnya yang masih di bawah rata-rata.
Jadi ini memang menjadi sebuah pertimbangan untuk secara strategis melakukan intervensi di Provinsi Jambi.
Pertimbangan yang lain adalah kami juga melihat tingkat kesiapan dari pemerintah daerahnya.
Pemerintah Provinsi Jambi salah satu.
Satu provinsi yang telah menerbitkan rencana aksi daerah sebagaimana mengikuti instruksi gubernur yang diterbitkan tahun 2020 sebagai turunan dari rencana aksi nasional dari tindak lanjut dari instruksi Presiden nomor 6 tahun 2000.
Nah, wadah itu menjadikan kami mempunyai gambaran yang jelas melakukan program kolaborasi dengan pemerintah Provinsi Jambi karena adanya rencana yang cukup matang.
Dan cukup jelas bagaimana roadmap ke depannya.
Dan tidak lepas dari rencana tersebut, kami juga melihat kesiapan dari fasilitator daerahnya.
Jadi kalau di Jambi ini kami amati jumlah fasilitator daerahnya cukup besar.
Untuk 10 kabupaten, fasilitator daerah di Jambi itu ada sekitar hampir 200-an gitu ya.
Dan terbesar itu berada di Tanjung Jabung Barat, Pak.
Ada hampir sekitar 80 fasilitator daerahnya.
Dan fasilitator daerah ini juga beberapa sudah menerima pelatihan dari RSPO yang kemudian kerap sekali mendampingi petani-petani untuk menuju sertifikasi atau melakukan budidaya praktek yang baik untuk perkebunan.
Jadi pertimbangan itu juga menjadi pertimbangan yang cukup menarik.
Karena ada satu lagi adalah kami sangat mengapresiasi kolaborasi antara pemerintah provinsi.
Dengan pemerintah kabupaten yang memang secara proaktif kemudian mencoba menjawab tantangan petani swadaya dalam mengadres isu-isu dalam perolehan legalitas seperti STDB.
Melalui program STDB keliling gitu ya.
Nah, kami juga berharap inisiatif seperti ini bisa menjadi percontohan untuk provinsi-provinsi lain bisa belajar dari Provinsi Jambi dalam menggalakkan proses yang kemudian menjemput bola kepada petani-petaninya.
Dan kalau boleh saya tambahkan mungkin pertimbangan yang terakhir juga, memang kami dari RSPO sendiri juga mengamati banyaknya cerita-cerita sukses yang datang dari kelompok-kelompok tani, Pak.
Yang memang sudah tersertifikasi oleh RSPO.
Kebetulan kami ada sekitar mungkin 7 kelompok yang tersebar, telah tersertifikasi hampir 2.000-an lebih.
Itu memang telah menunjukkan cerita-cerita bagaimana mereka mengkonservasi sungai, bagaimana kemudian peningkatan produktivitas gitu ya.
Kemudian ada zero.
Burning selama musim kebakaran.
Jadi cerita-cerita ini memang yang kami ingin tunjukkan bahwa sertifikasi memang berdampak secara real kepada lingkungan maupun sosial.
Dan dalam hal ini, pertimbangan ini kami meyakini bahwa progres itu tidak mungkin terjadi kalau tidak ada kolaborasi dengan pemangku kepentingan atau stakeholder lokal gitu ya.
Yang memang cukup mumpuni untuk mengawal dan mendampingi petani itu di tingkat lapangan.
Itu mengapa kami juga bekerja dengan Setara Jambi yang memang.
Berpengalaman dalam mendampingi proses sertifikasi petani swadaya.
Pertimbangan-pertimbangan itulah Bu menjadi pertimbangan kami untuk memilih Provinsi Jambi menjadi pilot pertama kolaborasi antara untuk menuju sertifikasi ISPO. Ya.
Ya, baik. Terima kasih Pak Guntur, sudah sangat jelas sekali ya.
Mulai dari Jambi yang strategis, kemudian kesiapan pemerintah daerahnya, fasilitator daerahnya, juga cerita sukses dari petani di Jambi yang membuat Jambi menjadi wilayah pilot project.
Untuk program MOU ini.
Selanjutnya ada pertanyaan yang ditujukan kepada Bapak Firdaus SP.
Ini asisten dua wakil Bupati Tanjung Jabung Barat.
Bapak, silakan jawabannya bagaimana rencana Pemda Tanjung Jabung Barat ke depannya setelah MOU ini, Pak? Bu Liana.
Saat ini kami sedang mempersiapkan para petani di luar yang sudah bekerja sama dengan RSPO dan Setara.
Artinya di samping setara melaksanakan kegiatan.
Kami juga akan mempersiapkan petani-petani kami yang swadaya ini mencontoh, yang jelas mencontoh ya dengan kegiatan yang dilaksanakan oleh nanti oleh Setara dan RSPO.
Kemudian kami juga mempercepat proses seperti STDB, ya, itu mempercepat, didukung oleh juga pemerintah provinsi.
Kemudian di tingkat kami kabupaten juga kami juga akan nanti mencoba.
Menyiapkan bibit yang benih yang bersertifikasi ya.
Dan pelatihan-pelatihan khususnya kepada petani-petani kami yang sangat membutuhkan untuk meningkatkan skill dan pendapatan mereka.
Di samping kita sedang mengusulkan juga kepada pemerintah pusat terkait dengan sarana prasarana, terutama jalan usaha tani, ya, jalan usaha tani.
Mungkin itu, Bu. Terima kasih.
Baik, Pak Firdaus, terima kasih atas jawabannya, sudah sangat jelas sekali dan demikian.
Bapak Ibu, sesi tanya jawab.
Diajukan oleh rekan-rekan media. Kita juga sudah dengarkan tadi penjelasan dari bapak-bapak sekalian.
Dan kita sampai di akhir acara ini.
Namun sebelum kita tutup, saya akan persilahkan kepada para narasumber kita untuk masing-masing memberikan closing statementnya.
Kita mulai dari Bapak Panca Priya, silakan Pak.
Terima kasih, kami dari Pemerintah Provinsi Jambi sangat mengucapkan terima kasih kepada teman-teman RSPU Setara.
Dan kami ada statement dari pemerintah.
Bahwa dengan RAN KSB sudah masuk komponen-komponen ke RPJMN dan sudah masuk di RPJMD.
Kami harap dari kabupaten ini akan melanjuti.
Karena jujur dana-dana tahun ini dana APBD sudah mensupport kepada proses sertifikat ISPO di Kabupaten Bungo.
Dan juga buat Kabupaten Tanjung Jabung Barat, pemerintah provinsi sudah menginisiasi salah satu perusahaan.
Kasih Pak. Selanjutnya ada Bapak Dedi Henry MSI, Kepala Dinas Perkebunan dan Pertanian Tanaman Pangan Kabupaten Sarolangun. Silakan Pak.
Baik, terima kasih, Bu.
Kami mengucapkan terima kasih pada RSPO, kemudian pemerintah Provinsi Jambi dan Yayasan Setara.
Yang telah memilih Sarolangun sebagai salah satu lokasi untuk pengembangan ISPO di wilayah Jambi.
Tentu kami akan.
Mendukung semua.
Kegiatan-kegiatan dan bagi Yayasan Setara, apa pun juga kebutuhan untuk koordinasi, konsultasi, kami siap untuk itu.
Tentu kami harapkan apa yang kita niatkan bisa menghasilkan yang terbaik ke depannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih, Pak.
Selanjutnya ada Bapak Insinyur Haji Supadi, Asisten 2 Wakil Bupati.
silakan pak closing statement anda

ibu tidak sampai orang dan orang yang caranya gaya atau lari bilang ya dimana dengan dengan rupanya dia fansdhahi
iping ingin menghargai dengan tiba tibamu untuk memohon

salam peluang aye sound insya allah
Dan statement penutup dari Bapak Guntur Prabowo, Senior Manager Smallholders Program RSPO Indonesia.
Terima kasih dan silakan Pak.
Baik, terima kasih.
Menurut kami bahwa keterlibatan atau kehidupan petani swadaya itu tidak akan berubah.
Sampai cara pemangku kepentingan berkolaborasi juga berubah.
Jadi kami berharap dengan kolaborasi seperti ini akan menginspirasi provinsi-provinsi lain.
Untuk bisa berkolaborasi dengan bekerja sama dengan pemerintah daerah.
Dalam konteks membumikan sertifikasi dan memberdayakan petani-petani swadayanya.
Kami sangat berterima kasih atas fasilitasi Kementerian Pertanian, Dirjen Bun, Kementerian Provinsi,
Pemerintah provinsi dan pemerintah kabupaten untuk turut andil dalam kolaborasi ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Guntur dan terima kasih Bapak-bapak yang sudah hadir dalam acara kesepakatan bersama.
Tentang percepatan implementasi sertifikasi perkebunan kelapa sawit.
Yang diselenggarakan oleh Roundtable on Sustainable Palm Oil atau RSPO.
Bekerja sama dengan pemerintah provinsi dan 3 kabupaten di Jambi.
Dari penjelasan dan diskusi tadi bisa kita simpulkan bahwa program MOU ini
Dirancang untuk saling membantu dan saling mendukung.
Sehingga peraturan perundang-undangan tetap dipatuhi.
Untuk pelaksanaan sertifikasi minyak sawit berkelanjutan.
Bagi pekebun swadaya di Provinsi Jambi.
Provinsi Jambi sendiri merupakan provinsi percontohan.
Karena jumlah petani di Jambi pada 2021 mencapai lebih dari 290 ribu kepala keluarga.
Di mana ini menjadikan Jambi sebagai provinsi ketiga terbesar.
Untuk jumlah petani.
Setelah Riau dan Sumatera Selatan.
Program ini akan dilaksanakan di 3 kabupaten.
Yakni Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Kabupaten Sarolangun, dan Kabupaten Tebo.
Akhir kata, saya Lianita Ruhyat dari studio CNN Indonesia di Jakarta.
Dan rekan saya Ahmad Solihin selaku moderator yang memandu acara di Jambi.
Kami undur diri, sampai jumpa.